Geus beak sawah ayeuna teh. Geus moal kait. Mah dibui-bui sararea.

Puluhan warga dari tiga desa di Sumedang, Jawa Barat berusaha masuk ke dalam tol Cisumdawu.
Di wilayah Desa Sirna Mulia Rabu siang.
Puluhan warga ini berusaha menutup akses jalan tol lantaran lahan milik mereka.
Yang telah menjadi jalan tol tak kunjung selesai pembayarannya.
Salah seorang warga mengungkapkan pihaknya sejak beberapa tahun lalu telah dijanjikan oleh pemerintah.
Serta pihak terkait secepatnya akan mendapatkan penggantian dan pembebasan lahan.
Namun belum juga terrealisasi.
Soalnya kenapa? Jalan tol sudah dibuka, ternyata tanahnya belum dibayar.
Sementara itu, Asisten Daerah 2 Pemda Sumedang mengungkapkan.
Pemerintah akan mencari jalan keluar sesuai dengan ketentuan yang ada.
Siapkan data untuk persiapan.
Rapat forum.
Komunikasi pimpinan daerah.
Minggu depan khusus membahas tentang dampak pembangunan jalan tol. Jadi nanti pada.
Warga adat Desa Kasie, Kecamatan Taniwel, Kabupaten Seram Barat, Maluku ini.
Mengusir alat berat milik salah satu perusahaan tambang batu marmer pada Rabu pagi.
Aksi pengusiran ini dilakukan lantaran lahan yang menjadi lokasi tambang itu.
Mereka akui sebagai area perkampungan pertama leluhur warga lokal.
Mereka pun meminta sopir alat berat segera menyetop.
Aksi warga lokal ini sempat diadang aparat.
Namun usai negosiasi, pihak aparat akhirnya meminta alat-alat berat.
Keluar dari wilayah itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.